Tunggu ya, Jeng. Cepetan.
Kalau gue jadi kamu, habis.
Hebat kamu, Mas, ya.
Ternyata kamu berduaan di mobil ini sama janda ini ya.
Aku aja yang istri kamu gak pernah kamu ajak naik sedan mobil mewah ini.
Biar aku jelasin dulu semuanya ya.
Tunggu.
Aduh.
Astagfirullah.
Pelan-pelan. Barang dagangan saya. Udah, nanti saya ganti ya. Ayo kita ke rumah sakit.
Mas, minta tisunya.
Barang-barang kamu biar saya yang ganti.
Yang penting sekarang kamu harus ke rumah sakit ya.
Makasih banyak ya, Pak.
Rahayu, kamu tuh kenapa sih sampai lari-lari kayak tadi?
Bahaya tau gak?
Tadi itu saya panik gara-gara dikejar Satpol PP.
Jadi rupanya kalian ini udah saling kenal.
Kebetulan dia tetangga saya.
Begitu sampai ke rumah sakit.
Nanti pulang saya naik taksi sendiri.
Bayu, tolong antar dia nanti ya.
Pasti mau kan?
Ngiler. Pengen.
Jangan harap, Bu.
Ibu nggak mungkin bisa beli.
Julia. Kebetulan banget. Julia.
Bu.
Alah, udah, nggak usah banyak ngomong.
Cepet bayar utangmu.
Utang Bu Emon.
Ini kan saya lagi ada acara arisan tuh.
Arisannya dapat 5 jeti loh.
Udah, ini aja.
Ini buat jaminan utangmu.
Ini mau ngerampok tuh.
Tunggu sebentar, Bu.
Ibu mau gelang ini.
Nih, saya kasih pinjam.
Kasih pinjam aja ya, Bu.
Tapi jangan dijual.
Ini emas 24 karat.
Heh, asal kamu tahu.
Kok.
Kalung juga mau diminta?
Oh, ya sudah.
Wah, mobil kinclong banget.
Ada mobil mewah masuk kampung.
Mobil siapa itu?
Kok sekarang dia jadi tajir sih?
Dulu kan dia cuma naik mobil box.
Kenapa ada Rahayu di situ?
Ah, Baby Marina.
Untung aja kamu di sini.
Tunggu ya, Jeng.
Kalau gue jadi kamu, habis.
Kamu masih.
Ya, ternyata kamu berduaan di mobil ini sama janda ini ya.
Mas Bayu, aku aja yang istri kamu.
Gak pernah kamu ajak naik sepeda mobil mewah ini.
Biar aku jelasin dulu semuanya ya.
Tadi pagi aku nganter bos aku ke kantor.
Aku nggak sengaja nabrak Rahayu.
Karena dia dikejar sama Satpol PP.
Bos aku minta kita anterin Rahayu ke rumah sakit.
Bos aku bilang setelah dari rumah sakit.
Aku harus anterin Rahayu pulang.
Jadi bos aku milih naik taksi ke kantor.
Nggak usah pegang-pegangan tangan ya.
Termos sama keranjang dagangan saya aja ketinggalan di jalanan, Mbak.
Saya juga nggak tahu besok harus jualan pakai apa.
Sebentar, sebentar.
Rahayu, ini uang dari bos aku untuk gantiin semua dagangan kamu yang rusak tadi.
Oh, hebat kamu, Mas, ya.
Mas, aku aja minta modalin buat buka warung kopi sama makanan.
Kamu gak kasih kok.
Nggak usah, Mas.
Uang ini buat Mbak Marina aja ya, Mas.
Ini kan salah saya, Mas.
Eh, Rahayu, Rahayu, jangan, jangan, jangan.
Kamu harus terima uang ini ya.
Soalnya ini pemberian dari bos aku.
Buat gantiin semua dagangan kamu yang rusak tadi.
Kalau kamu nggak terima.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Saya mau jemput bos saya lagi.
Saya juga permisi dulu ya, Mas.
Misi, Mbak.
Bayu, kamu sekarang jadi sopir orang kaya ya?
Boleh nggak aku numpang?
Pasti dingin kan di dalam?
Biar aku yang duduk depan.
Kamu duduk belakang.
Udah, udah.
Kok jadi pada ribut kayak gini sih?
Mas Bayu, kamu itu udah nyakiti hati aku ya.
Bukannya minta maaf atau apa?
Mas, aku kan juga pengen ngerasain.
Naik mobil sedan mewah seperti ini.
Masa Rahayu doang yang kamu antar?
Dek, rumah kita kan deket.
Kamu tinggal jalan kaki juga sampai.
Aduh, ya sudah sih.
Deket ini ngapain sih cuma anterin doang?
Rahayu aja dianterin ke mana-mana.
Kompor banget sih.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Biar kelihatan naik mobil mewah.
Ya udah kamu turun.
Cuma sebentar doang, gak apa-apa.
Tapi kan enak ya.
Rahayu itu klepek-klepek sama si Bayu.
Gimana gak kelepek-kelepek?
Begitu dihanterin naik mobil mewah.
Turun dikasih amplop isi duit.
Kalau gue gak akan terima tuh digituin.
Gue akan minta duit tuh sama laki gue.
Menurut gue nih.
Bayu dan Rahayu itu pasti ada hubungan.
Dan duit yang dikasih sama Rahayu itu.
Pasti duitnya Bayu.
Bukan duit bosnya, Beb.
Jadi itu duit lu juga.
Lu berani ngambil duit.
Bener, bener, bener kamu Jula.